Pertumbuhan ekonomi semester 1 tahun 2018 diproyeksikan mencapai 5,1%.
Pertumbuhan berasal dari peningkatan investasi dan kinerja perdagangan internasional.
Dalam rapat kerja bersama Badan Anggaran DPR RI, Menteri Keuangan Sri Mulyani
Menyampaikan sejumlah capaian ekonomi di semester 1.
Pada asumsi makro, pertumbuhan ekonomi 5,1%, inflasi 3,1%.
Nilai tukar Rp13.746 per dolar Amerika dan harga minyak di 67 dolar Amerika per barrel.
Pertumbuhan ekonomi terjadi karena meningkatnya investasi dan impor barang modal.
Kinerja impor didukung oleh peningkatan permintaan domestik terhadap barang input produksi.
Serta tingginya pertumbuhan impor barang modal.
Di sisi kinerja APBN 2018 semester 1, penerimaan pajak naik 14,3%
pbi dan pbi pbi
PNBP naik 64,2%. Defisit 0,75% terhadap PDB. Seperti diketahui bahwa kalau

Pertumbuhan ekonomi yang dikontribusikan oleh ekspor dan impor itu akan menimbulkan dampak terhadap komposisi.
Pertumbuhan sendiri maupun di dalam neraca pembayaran. Kalau kondisi yang surplus sekarang, tentu karena kita melihat ternyata growth dari ekspor secara keseluruhan satu semester untuk sampai dengan Juli ini cukup tinggi. Wa Ta'ala. Tuhan yang Sementara dalam
Rapat Paripurna DPR RI, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyampaikan tanggapan pemerintah atas pertanyaan sejumlah fraksi terkait pelaksanaan.
APBN tahun 2017. Menurut catatan dari Sekretaris Menurut pemerintah, APBN 2017 adalah yang terbaik dalam 3 tahun terakhir ini. tadi Defisit APBN rendah, yaitu sebesar 2,49% terhadap PDB.
Pertumbuhan ekonomi juga diklaim tertinggi selama 3 tahun terakhir, meski masih di bawah target asumsi. Sementara inflasi 3,61% dan nilai

Tersebut lebih tinggi 2,1% dari target yang ditetapkan dalam tahun 2017 sebesar 678,8 triliun rupiah. Pertumbuhan ekonomi tahun 2017.
Angka produk domestik bruto atas dasar harga berlaku tahun 2017 mencapai Rp13.588,8 triliun.
Meningkat dibandingkan tahun 2016 yang sebesar Rp12.406,8 triliun.
pertumbuhan ekonomi terjadi karena meningkatnya investasi dan impor barang modal